hei lo kenapa keliatan ketakutanmu gitu
kenapa ketakutan pak aji
Lah muka lu tuh kelihatan tegang bener tuh.
Oh iya Pak Haji, gimana kita nggak tegangan ketakutan?
Sekarang kita jadi was-was, Pak Haji, kalau lagi di jalan.
Ye, kita jadi harap-harap cemas, takut.
Kenapa emangnya?
Itu Pak Haji, kasus tabrak larinya Haji Sulam.
Sekarang nih Pak Haji, bisa aja korbannya anak kecil.
Besok-besok bisa jadi juga kita-kita yang gede nih jadi korban tabrak lari.
Makanya Pak Haji, mulai sekarang kudu hati-hati dan waspada kalau di jalan.
Jangan sampai Nikita jadi korban kedua tabrak lari.
Betul, Pak Haji. Bisa juga pikiran lo ya.
Saya butuh waktu Bapak sebentar.
Saya ingin menyampaikan kalau pengunduran diri Bapak tidak bisa diterima oleh partai.
Loh, kenapa emangnya?
Tapi kan saya udah beberapa kali mangkir dari tugas saya.
Maaf Pak, yang saya dengar partai takut akan kehilangan dana utama yang berasal dari Pak Haji Rasidi.
Kalau sampai Bapak keluar.
Ya Allah, apa yang harus saya lakukan lagi sekarang?
Saya tidak ingin berbohong sama rakyat.
Dan tidak bertanggung jawab atas amanah yang diberikan kepada saya.
Tapi saya juga emang benar-benar tidak ingin masuk ke dunia politik.
Ya sudah, terima kasih infonya ya.
Saya harus pergi. Nanti saya akan kasih tahu bagaimana selanjutnya.
Permisi, Pak.
Kamu buru-buru mau pergi ya?
Iya bang, rum mau ke rumahnya Haji Sulam, mau ngomongin soal pesantren kilat.
Padahal abang baru aja mau minta.
Waktu kamu sebentar, Rum. Ada yang mau abang ngomongin sama kamu.
Ya udah deh kalau gitu duduk aja dulu.
Belakangan ini kok kayaknya Bang Ramadi sering banget sih ngunjungin Rum dalam waktu kerja.
Bang Rahmadi itu kan wakil rakyat.
Apa enggak itu disebut namanya korupsi waktu ya,
Abang sadar kalau abang ini emang belum bisa ngejalanin amanah rakyat.
Abang belum becus, Rum.
Makanya sekarang ini abang berniat pengen mundurin diri dari jabatan abang sebagai anggota dewan, Rum.
Abang mau ngundurin diri?
Sebenarnya jadi anggota dewan itu bukan keinginan abang.
Itu sebenarnya kemauan orang tuanya abang.
Kalau boleh milih,
Abang sebenarnya lebih senang ngejalanin profesi abang sebagai pengusaha.
Ketimbang jadi tokoh masyarakat, Rum.
Abang ini baru nyadar.
Belakangan ini kalau tugas abang sebagai seorang wakil rakyat itu emang berat banget tanggung jawabnya.
Awalnya sih emang.
Abang lihat jabatan ini mentereng.
Makanya abang mau coba.
Begitu abang ngejalan.
Rum.
Ternyata emang gak gampang.
Berat tanggung jawabnya.
Berat banget, Rum.
Untuk menjadi anggota dewan itu nggak mudah.
Butuh perjuangan dan pengorbanan juga.
Emangnya Bang Ramadi bener-bener udah siap mengundurin diri?
Kalau emang kenyataannya.
Abang ini belum bisa ngejalanin amanah rakyat.
Terus buat apa lagi diterusin?
Yang penting sih.
Bang Rahmadi saat mengambil keputusan ini.
Harus dengan kepala dingin.
Dan gak emosi.
Setelah dilakukan penyelidikan.
Dari bukti dan saksi yang didapat.
Kecelakaan yang dialami anak Bapak Rawun.
Itu murni bukan yang dilakukan.
tapi yang diperlukan adalah
Tapi.
itu murni bukan yang dilakukan haji sulam
tapi bapak jangan khawatir
Kami akan berusaha semampu kami.
Untuk mengusut kasus ini sampai tuntas.
Kayaknya nggak perlu, Pak, nggak perlu.
Bapak sangat ingin memperkarakan masalah ini?
Tapi terus terang, Pak.
Tuntutan saya, Pak.
Ini bulan Ramadan.
Bulan penuh berkah.
Jadi nggak baik.
Kalau saya bikin perkara.
Saya kepengen ngejalanin ibadah.
Sebaik-baiknya di bulan ini, Pak.
Itu kagak parah-parah banget, Pak.
Besok juga udah bayaran, bener, Pak.
Baiklah kalau memang itu keputusan Bapak.
Kami akan segera menutup kasus.
Terima kasih, Pak.
Makasih ya, Pak.
Saya pamit dulu ya, Pak.
ada sulap tuh
Kayak ngeliat belis ah.
Ada apa ya?
Pasti ada yang nggak beres.
Kalau ngeliatnya kayak.
Begitu sih?
Pasti ada apa-apa, Lam.
Masalah satu belum selesai.
Kayaknya udah ada masalah baru lagi.
Kapan mau selesai kalau begini?
Udah deh, Cing.
Lu kenapa kelihatannya ketakutan begitu?
Siapa yang ketakutan, Pak Haji?
Lah muka lu tuh kelihatan.
Tegang bener tuh. Oh.
Iya, Pak Haji.
Gimana kita nggak tegangan ketakutan?
Sekarang kita jadi was-was, Pak Haji.
Kalau lagi di jalan.
Kita jadi harap-harap cemas.
Kenapa emangnya?
Itu Pak Haji, kasus tabrak larinya Haji Sulam.
Sekarang nih Pak Haji.
Bisa aja korbannya anak kecil.
Besok bisa jadi juga kita-kita yang gede nih.
Jadi korban tabrak lari.
Makanya Pak Haji, mulai sekarang.
Kudu hati-hati dan waspada kalau di jalan.
Jangan sampai Nikita jadi korban kedua.
Betul, Pak Ji.
Bisa juga pikiran lo ya.
Emang tuh si Sulam bikin kondisi jalan kampung ini kagak aman.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Eh, Lam, mau ke mana lu siang-siang begini?
Mau ke rumah Bang Kardun.
Percuma. Percuma kenapa, Pak Haji?
Si Kardun kagak ada di rumah.
Nggak ada di rumah. Pak Haji tahu dari mana?
Tadi Kardun ke sini.
Katanya dia mau ke kantor polisi.
Mau ngapain ya, Pak Haji?
Ya ketemu polisi lah.
Masa ketemu badut di Ancol tuh.
Pak Haji Sulam.
Aye juga kagak suka ame tabiatnya Pak Kardun.
Tapi ketika anak yang dizolimi,
Ayah tuh ngerasa sedih.
Emangnya Pak Haji Sulam kagak ngerasa sedih apa?
Ini sebenarnya ya yang.
Udah Lam, udah. Gak usah emosi.
Nggak bisa begitu, Cing. Ini harus dijelasin.
Udah kagak perlu.
Udah yuk kita pergi dari sini aja.
Eh, lu pada lihat kan?
Kayak anak tikus baru lahir. Gimana?
Kurek. Ciut.
Bah. Eh, Nak Rahmadi.
Rum sama Rahmadi mau pergi dulu ya.
Abah sampai nggak lihat Nak Rahmadi tadi.
Habis Abah geli betul tadi ketawanya nih.
Gara-gara ini kunyuk dua nih.
Lu pada mau pergi ke mana?
Rum mau pergi sama saya, Bah.
Rum mau keliling kampung ini aja kok, Bah.
Amanah Ramadi, abah nggak berpikiran lagi dah.
Udah, pergi dah.
Kalau gitu Rum pergi ya.
Pergi dulu ya, Bah.